Di awal bulan Ramadan, pasar-pasar di Kota Bandung terlihat ramai.
Meski sebagian harga kebutuhan pokok mengalami kenaikan harga.
Akan tetapi pembeli merasa kenaikan ini tidak terlalu memberatkan.
Pada hari kedua bulan puasa, pembeli terlihat ramai di Pasar Cihaurgeulis, Bandung.
Mereka membeli kebutuhan untuk buka puasa juga makan sahur.
Salah satu kebutuhan pokok yang harganya naik di pasar ini adalah telur ayam negeri yang mencapai Rp23.000 per kilogram.
Kenaikan harga bahan pokok terjadi juga di Pasar Cihapit.
Harga ayam potong mengalami kenaikan hingga Rp5.000.
Dari yang tadinya Rp35.000 per kilogram menjadi Rp40.000 per kilogram.
Namun, kondisi naiknya harga ayam potong ini dianggap wajar oleh pedagang di masa awal bulan puasa.
Dan akan segera turun kembali.
Biasanya paling besok-besok turun lagi, biasa.
Pas mau hari rayanya naik lagi, seminggu sebelum hari raya naik lagi.
Sementara itu, harga beras mengalami sedikit kenaikan.
Mencapai rata-rata Rp1.000 per kilogramnya.
Kondisi kenaikan harga di pasar di Kota Bandung ini masih dapat ditoleransi oleh pembeli.
Kalau kemarin-kemarin kita bisa habis 150, sekarang naiknya cuma paling 165, 15.000 lah.
Wajar ya, wajar. Yang penting nggak ada.
stornya banyak ya

Harga bahan pokok lainnya di kedua pasar tersebut terpantau stabil.
Seperti daging sapi di harga Rp110.000 per kilogram.
Bawang putih Rp60.000 per kilogram.
Begitu juga dengan harga cabai serta sayur-sayuran.
Wilam Nasution, Bandung.